Saudara, sejumlah kawasan di Kota Semarang terendam banjir akibat hujan deras yang mengguyur selama 3 hari.
Pemerintah Kota Semarang terus mengupayakan penanganan banjir.
Baik dengan mengoperasikan pompa portable maupun menyiapkan logistik bantuan bagi warga terdampak.
Hujan dengan intensitas tinggi di Kota Semarang mengakibatkan banjir di sejumlah kawasan di Kota Semarang.
Wali Kota Semarang, Hevearita Gunaryanti Rahayu, pada Rabu malam langsung memantau sejumlah titik yang terdampak banjir.
Pada kesempatan ini, Hevearita yang akrab disapa Mbak Ita meminta maaf kepada masyarakat Kota Semarang yang terdampak banjir.
Untuk mengantisipasi banjir, Wali Kota Semarang memerintahkan semua mesin pompa dioperasikan.
Sehingga kami selalu berkoordinasi bagaimana penanganan-penanganannya.
Karena sebenarnya kalau rumah pompa.
Semua ini sudah menyala, sudah nyala, sudah on semua, bahkan dari tadi pagi.
Tetapi memang debit airnya yang sangat luar biasa.
Saat ini kami sedang mendata rumah-rumah warga yang airnya masuk kondisi curah hujan yang sangat luar biasa.
Sehingga kami juga mohon maaf kepada seluruh masyarakat Kota Semarang.
Yang mungkin saat ini yang sedang menjalankan ibadah puasa.
Terganggu karena kondisi yang memang alam.
Selain mengoperasikan mesin pompa yang ada,
Pemkot Semarang juga terus mengupayakan penanganan banjir dengan segala upaya.
Baik dengan pengoperasian pompa portable.
Maupun menyiapkan logistik bantuan bagi warga terdampak.
Tim Liputan, Kompas TV Semarang, Jawa Tengah.